Anas Urbaningrum dijadwalkan akan bebas dari Lapas Kelas 1 Sukamiskin Bandung pada Selasa 11 April 2022.
Sejumlah warga mengatasnamakan sahabat atau relawan Anas ini mulai mendatangi Lapas Sukamiskin pada Selasa siang.
Anas Urbaningrum dijadwalkan akan keluar lapas sekitar pukul 2 siang.
Rencananya didampingi oleh Kepala Lapas Kelas 1 Sukamiskin.
Berikutnya, Anas akan berpidato di hadapan sejumlah relawan yang sudah hadir.
Saat ini sejumlah administrasi jelang pembebasan Anas tengah dilakukan oleh Balai Pemasyarakatan Kelas 1 Bandung.